Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masih bersama dengan para narasumber di studio dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia.
Setelah tadi kita bahas soal penghinaan terhadap lembaga kepresidenan, kemudian kita bahas juga soal demonstrasi, ini masuk ke dalam ranah privat yang juga menjadi perbincangan di media sosial, dikhawatirkan oleh banyak orang, terutama anak-anak milenial.
Saya ingin tanya ke Pak Wamen. Pak Wamen, pemerintah dinilai terlalu mengurusi masalah privat warga negara soal pasal seks di luar nikah dan juga kohabitasi ataupun kumpul kebo.
Kenapa harus sampai masuk ke dalam ranah privat begitu sih, Prof?
Jadi begini nanti.
Pak Asrul yang jelaskan lah ya.
Oke, enggak, ini harus dari pemerintah dulu yang bikin draftnya.
Ini sempat saya buka di publik saja, sempat kemarin Taufik Basari ya, soal pasal kohabitasi.
Lalu kemudian juga dari teman-teman PDIP. Lalu kemudian ketika kita lobby, Pak Asrul dengan tegas menolak itu.
Tetapi sebetulnya yang diungkapkan oleh teman.
Teman dari Nasdem dan teman teman PDIP itu make sense.
Bahwa ada perda-perda yang kemudian atas dasar perda itu dia melakukan penggerbekan.
Padahal kalau namanya delik aduan kan tidak mungkin ada penggerbekan.
Sementara kalau pasal itu dihapus, ini kan soal moral value.
Nanti Pak Arsul bisa jelaskan.
Akhirnya ada komprominya.
Komprominya itu ditaruh dalam penjelasan dengan diberlakukan.
Pasal ini, maka semua peraturan di bawah ini yang bertentangan dengan pasal ini tidak berlaku.
Artinya apa? Kita hendak mengatakan tidak boleh ada perda yang bertentangan dengan pasal ini.
Oke, jadi itu tetap utamanya adalah pasal itu, delik aduan.
Kalau delik aduan tidak bisa Satpol PP, ya, tidak bisa Satpol PP melakukan penggerebekan.
Ini yang dikhawatirkan.
Silakan selanjutnya Pak Asrul nih yang kemarin.
Oke, jadi itu untuk tetap menjaga moral value.
Jadi nak, ya.
Kita melihat pasal ini dari.
Ini hati-hati banget nih kayaknya Pak Arsul.
Berpikir bahwa negara tidak boleh masuk ke dalam ruang privasi warga negaranya.
Ya memang bisa diargumentasikan.
Tetapi kita juga harus melihat.
Belanda saja, negara barat yang dari sononya sudah sekuler.
Datang dia ke Indonesia, menciptakan KUHP.
Dia kasih itu pasal 284 overspel.
Oke, dari dulu ya.
Untuk melihat bahwa ada value ya.
Value di masyarakat Indonesia.
Nah, yang ingin saya katakan.
Kita itu ketika bernegara itu punya kontrak sosial.
Dan kontrak sosial itu kita artikulasikan di dalam konstitusi.
Di negara lain memang makanya kenapa kok paradigmanya seperti yang tadi saya katakan.
Karena di negara lain tidak ada konstitusi yang pasalnya berbunyi negara berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa.
Jadi ini bisa kita tarik sebetulnya dari perdebatan-perdebatan yang ada di BPUPKI maupun di PPKI.
Kenapa itu ada?
Nah, jadi itu harus dipahami juga dalam kerangka kontrak sosial kita bernegara.
Tetapi kita juga memahami bahwa ini negara yang berbineka.
Makanya ketemu titiknya adalah bahwa ini merupakan delik aduan.
Dan yang mengadu pun itu di, apa,
Dibatasi. Nah, tapi yang terjadi di
Seolah olah ini digambarkan sebagai delik biasa.
Satpol PP dan lain sebagainya.
Itulah yang kemudian kami cari keseimbangannya.
Oke, pada kenyataannya Mas Isnur, apakah kemudian akan sesuai implementasinya bahwa ini hanya delik aduan?
Karena kan ada beberapa daerah yang sulit ya untuk menerapkan itu ya.
Jadi gini, yang berbahaya adalah perubahan konsep, Mbak.
Dan itu menimbulkan legitimasi di lapangan nanti.
Kalau sebelumnya tindakan seperti itu bukan tindakan pidana.
Orang selalu bilang itu kan bukan tindakan pidana, polisi ngapain ngurus.
Iya, overspend, tapi kalau kohabitasi enggak.
Itu apa namanya di kos-kosan atau apa kejadian Tangerang itu akhirnya kena si penggerebeknya kena pidana.
Kalau sekarang ini pada akhirnya dia berubah pandangan.
Dia berangkat dari awal itu adalah sebuah kejahatan.
Coba Isnur bilang itu ke Sumatera Barat.
Coba Anda ke Sumatera Barat.
Makanya kan ketika misalnya dia di Sumatera Barat kita hargai sebagai tindakan lokal.
Bukan pidana yang mengatur umum secara nasional. Ke komunitas masa.
Nah, sekarang dia dibawa ke level nasional. Gitu loh. Justru dia
Justru itu melindungi.
Dia akan mengubah nilai-nilai yang ada di sebuah wilayah tadinya nggak boleh, tadinya adalah misalnya biasa saja.
Sekarang jadi pidana baru.
justru itu melindungi
Dengan delik aduan itu melindungi.

Daerah tidak serampangan melakukan penggerbekan.
Tapi itu cara pandang sih menurut saya.
Makanya kemudian.
Nah, makanya ini kan gini.
Kalau ada sebuah kesalahan di sebuah wilayah di mana orang menggerebek, yang dibenarkan adalah konstruksi berpikir di mana menggerebeknya itu.
Larangan menggerbek ya kena pidana.
Kalau sekarang ada legitimasi.
Di Tangerang kena pidana itu emang.
Kena pidana menggerebeknya.
sebelumnya seperti itu
iya yang menggerbek bukan yang digerbek loh
Nah, makanya kalau sekarang yang seperti itu kena pidana si pelakunya juga.
Yang kedua soal laporan ya.
Laporannya pada akhirnya kemudian ini hati hati juga, Mbak.
Karena sering kali keluarga itu entitas yang tidak berdiri sendiri.
Anak, istri, orang tua nggak berdiri sendiri.
Namanya RT RW sering kali juga bisa dijadikan komunikasi antara si pengadu ini bisa jadi komunikasi.
Oke, takutnya ditumpang.
Di lapangan dia bisa jadi lebar ke mana-mana.
Dan pengadu bukan pribadi yang independen dalam praktik lapangan.
Dia dipengaruhi, dia di pressure untuk melaporkan.
Oke, Mas Haris, pada praktiknya nanti gimana?
Kohabitasi ini termasuk hubungan seksual nggak?
Ada di dalam delik kesusilaan.
Maksud saya begini, Bang.
Yang dibilang kohabitasi ini sekedar satu atap atau.
Ada penjelasannya nggak?
Harus spesifik hubungan seksual.
Hubungan suami istri bahasanya.
Ya, hidup bersama kan.
Oh, hidup bersama dalam satu atap.
Oke, tidak terikat pernikahan.
Saya itu masih menyisakan banyak ruang untuk.
Gak usah ngomong tadi Nana menyebutnya anak muda segala.
Di banyak tempat ada banyak situasi social scene itu.
Gambaran-gambaran sosial itu yang memang kohabitasi.
Nah, tetapi praktek kohabitasinya itu kohabitasi sosial.
Dalam rangka satu atap saling membantu.
Mau dibilang hidup layaknya suami istri, itu pertanyaannya masih belum jelas.
Oke, jadi masih multitafsir itu.
Ini tafsir ini nanti akan diisi oleh praktek di lapangan.
Kalau soal nanti delik aduan, balik lagi di lapangan.
Tipe apa nih laporannya, apa aduannya?
Kan dibatasi suami atau istri.
Suami atau suami.
Suami atau istri.
Orang tua atau anak? Orang tua, anak Iya. Orang tua. Nah,
Sistemnya ada nanti pemberian kuasa.
Lalu nanti diuji lagi kalau anak atau
Sistem pemberian kuasa bagaimana ini?
mas kita waktunya udah mau habis nih
Di lapangan itu laporan itu diberikan kuasa kepada siapa?
Loh, kalau itu kan tetap harus dalam pidana itu kan mewakili.
Seperti seorang lawyer mewakili, tetapi yang bersangkutan kan tetap harus.
Tapi begini, Bang.
Bahwa orang yang punya kepentingan langsungnya itu nanti diperiksa.
Setelah dia diperiksa, setelah yang dilaporkan ditangkap duluan.
Nggak ada cerita ditangkap.
Jadi jangan dilebihi.
Ini adalah tindak pidana yang ancaman hukumannya. Cerita di lapangan.
cerita di lapangan kita hari ini kebelakang

Cerita norma. Oke, saya mau tanya ke Mas.
Ada Ketua BEM FHUI.
Oke.
Baik, Mbak, terima kasih banyak.
Atas kesempatannya.
Selamat malam, Prof. Edi, Bang Arsul, senior saya juga, Bang Haris, dan Bang Isnur. Ya.
Mungkin saya izin untuk sedikit ke belakang karena saya izin mengomentari juga RKUHP secara keseluruhan.
Dan apa sebenarnya yang selama ini menjadi concern kami mahasiswa.
Jadi satu pertanyaan yang hingga hari ini saya belum mendapat pencerahan dan belum mendapat jawaban yang puas.
Adalah terkait mengapa pasal-pasal anti demokrasi itu masih dipertahankan hingga hari ini.
Karena kalau kita melihat.
RKUHP pada dasarnya awalnya diniatkan untuk mendekolonisasi hukum pidana kita.
Melepaskan hukum pidana kita dari pengaruh-pengaruh pasal kolonial yang dulu diciptakan Belanda untuk diterapkan di Indonesia.
Dan kalau kita lihat pasal penghinaan presiden, pasal penghinaan pemerintah yang sah, pasal penghinaan lembaga negara.
Itu monumen kolonial yang diciptakan Belanda untuk kita semua. Gitu.
Dan pasal penghinaan presiden, pasal penghinaan pemerintah yang sah, itu semua sudah dicabut oleh MK di masa lalu.
Hari ini kita hidup dengan KUHP sekarang itu tanpa pasal itu.
Jadi pertanyaan saya adalah mengapa pemerintah dan DPR sepertinya sangat kekeh mempertahankan pasal ini.
Berulang kali kita berdialog, berulang kali kita berdiskusi, stance kami mahasiswa jelas, Pak.
Stance kami jelas, kami ingin pasal-pasal ini dicabut.
Bukan diberi penjelasan, bukan diberi pembatasan, tapi kami ingin pasal-pasal ini dicabut.
Mengapa sekiranya pasal itu masih dipertahankan hingga hari ini?
karena ini masalah keobiasi pak
Pak. Ya.
Ini masalah peninggalan dan saya yakin ini akan menjadi peninggalan Prof. Edi juga gitu.
Dan juga Bang Arsul juga gitu.
Apakah bapak-bapak di sini ingin dikenang sebagai opresor gitu yang menghidupkan pasal-pasal kolonial yang mengakibatkan kemunduran demokrasi, kemunduran hak asasi manusia? Baik.
Atau sekiranya menjadi orang yang mencabut hal itu dan menyebabkan kemajuan dalam penegakan hak asasi manusia.
Oke. Mungkin sekian. Terima kasih Adam. Silakan Pak Arsul, nanti saya beri kesempatan satu-satu.
Oke, tadi sebagian jawabannya sudah diterangkan oleh Prof Edi.
Yang kedua, ini yang harus untuk adinda saya di satu alma mater ya, Mas Adam ya.
Bahwa memang ya, memang kalau kita bicara hukum pidana, ini sering bolak-balik juga disampaikan oleh Prof. Edi.
Nah, yang namanya tiga jenis tindak pidana itu antara satu negara dengan negara lain berbeda.
Satu adalah delik politik, dua delik kesusilaan, yang kedua adalah delik penghinaan.
Itu pasti berbeda-beda.
Nah sekarang yang disebut sebagai pasal anti demokrasi, apakah itu di negara-negara ya yang kemudian kita kenal sebagai negara kampionya demokrasi itu juga nggak ada semua?
Di negara negara Eropa Barat tetap aja ada pasal pidana tentang itu.
Itulah yang disebut dengan pasal tentang lese majesty itu, penghinaan terhadap kepala negara.
Tetapi tentu konteksnya sesuai dengan kebutuhan negara itu ya.
Jadi kemudian tidak ada cerita bahwa karena itu dianggap atau dikhawatirkan merupakan pasal-pasal yang anti demokrasi.
Maka kemudian di negara mana pun yang kampion demokrasi itu nggak ada sama sekali. Ya.
Sekira apa yang terjadi di Amerika itu ya, di gedung Capitol itu menjadi contoh bahwa ya memang ada proses hukum.
Sebab kalau kita kemudian bicara soal demonya memang tidak dilarang.
Tapi ketika ada persoalan ketertiban umum, apalagi hilangnya nyawa orang, kerusakan dan lain sebagainya, justru itulah yang kemudian perlu ada pasal yang mengaturnya. Ya.
Oke, Prof, ini tadi keinginannya teman-teman mahasiswa pengennya dicabut supaya ini tidak menjadi warisan yang opresor tadi.
Ya, nanti usul saya konkret kalau sudah disahkan nanti biar Mahkamah Konstitusi yang mencabut.
Oke, jadi nanti teman-teman mahasiswa bisa menggugat ke MK.
Gitu ya. Oke.
Jadi nggak akan di.
Mahkamah Konstitusi nanti.
Oke, Mas Isnur bagaimana? Sekaligus kita closing statement ini.
Tadi teman-teman mahasiswa berharap bahwa ya sebetulnya dicabut, tapi kalau menurut pemerintah sudah nggak bisa lagi setelah nanti disahkan, silahkan nanti digugat ke MK.
Dari koalisi masyarakat sipil akan menggugat.
Berarti klaim bahwa ini anti kolonial itu tidak sepenuhnya benar. Masih ada yang dipertahankan dari pasal-pasal kolonial.
Kalau saya boleh mengutip bukunya Bung Karno di Indonesia Menggugat, dia menghendaki pasal ini dihapus, dihilangkan gitu.
Nah, ini sekarang masih ada dalam artian ya dia secara watak, secara pengaturan walaupun ada moderasi ya, tetap masih ada mencerminkan watak-watak kolonial.
Itu catatan pertama. Yang kedua, ada bahkan beberapa hal yang sebelumnya bukan tindak pidana, tapi dikategorikan tindak pidana sekarang.
Itu yang menurut saya berbahaya karena dia menimbulkan legitimasi baru yang dalam prakteknya selama ini kita terbukti tidak bisa mengontrol, makin semakin besar ke depan represinya.
Itu catatan yang kita nggak bisa pungkiri.
Apa namanya, kecenderungan arah aparat, arah.
Masyarakat menjadi alat baru buat kemudian di lapangan makin brutal, makin represif.
Nanti ada tumpang tindih ya kalau menurut.
Jadi tindak pidana rekayasa kasus itu pasalnya kebetulan itu kita masukkan nggak bagus ya.
Itu kita catat aja gitu.
Dalam artian konstitusi kan membatasi negara, membatasi aparat, maka dia harus diatur. Itu setuju kalau itu.
Saya setuju yang dikatakan Isnur ya. Yang ada dalam KUHP sekarang itu pasal kolonial, tapi dalam RKUHP bukan.
Oke, itu menurut
Yang keliru memahami.
Mengapa disebut dengan pasal kolonial? Ya, itu bukan diambil dari La Majesty, diambil dari kode British di India setelah Traktat London.
Mengapa disebut pasal kolonial?
Satu bentuknya itu adalah delik formil.
Dua, dia delik abstrak.
Di dalam RKUHP itu bukan delik abstrak, itu delik konkret.
Dan yang kedua dia bukan delik biasa, tapi delik material.
Itu yang teman-teman tidak memahami.
Jadi yang disebut kolonial itu bukan isu pasalnya.
Memang kalau bukan orang pidana susah memahami antara konstruksi pasal dan substansi.
Oke, itu pembelaannya Wamen.
Silakan Mas Haris, apa yang akan terjadi kalau misalnya RKUHP ini akhirnya disahkan?
Singkat saja, ini waktu kita nggak banyak.
Satu, ada perubahan tafsir ya, bukan perubahan tafsir.
Ada banyak penegak hukum, karena ini pidana ya.
Di level penyelidik, penyidik, penuntutan, pemeriksaan dan juga eksekusi.
Saya pikir nanti akan ada banyak kesalahan menafsirkannya.
Resikonya ada banyak klaster baru orang dipidana, otomatis.
Maka sebagai penutupnya saya cuma mau bilang, Pak Wamen penjaranya udah ditambah belum?
Salah, salah, salah. Salah.
Penjara sudah bukan yang utama.
Oke, baik. Itu tadi dikhawatirkan.
Dikhawatirkan akan peningkatan tindak pidana.
Belum tentu seperti Prof semua.
Bukan, itulah kita harus sosialisasi supaya masyarakat.
Masih butuh waktu 3
Ya. 3 tahun untuk di Penjara tidak bakalan penuh, wong nggak boleh pidana penjara, harus pidana pengawasan.
Mas Haris harus jadi narsum ini.
Oke, nanti mungkin dalam kesempatan berikutnya bisa mengundang Mas Adi sebagai narasumber untuk sosialisasi.
Sehingga tidak terjadi multitafsir nanti di kalangan penegak hukum.
Tapi setelah diskusi yang sangat intens ini, teman-teman milenial, teman-teman komika akan mencoba untuk merangkumnya dalam komedi seperti apa.
Kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.